Ketua Komite Olimpiade Indonesia menyebut akan memberi catatan khusus kepada negara-negara Asia Tenggara.
Mengenai pelanggaran SEA Games ke-32 di Kamboja.
Catatan akan diberikan untuk dibahas bersama negara lain.
Hal itu disampaikan Raja Sapta Oktohari setelah menyaksikan pertandingan penutup SEA Games kali ini.
Dari cabang olahraga sepak bola pada Selasa malam.
Menurut Okto, hal-hal yang berkaitan dengan aturan permainan, naturalisasi pemain,
Dan semua kontroversi yang terjadi selama SEA Games perlu dibahas serta dievaluasi untuk pergelaran SEA Games 2000.
Apa pun yang terjadi di SEA Games ini tentunya secara administratif akan kita evaluasi dan kita laporkan.
Tadi saya udah bicara juga sama Pak Erick, di sepak bola semua cabang olahraga punya international federasi dan punya statuta.
Apa pun yang terjadi.
Jadi itu harus bertanggung jawab kepada statutanya masing-masing.
Komplainnya adalah evaluasi supaya SEA Games berikutnya jangan seperti ini, apalagi SEA Games berikutnya itu di Thailand.
Jadi kita harus memastikan semua regulasinya mulai dari naturalisasi, mulai dari kejadian-kejadian seperti ini.
Maupun mungkin ketidakadilan yang harus diambil tindakan melalui kontrol dari internasional.